Bisnis berbasis aplikasi di dalam negeri.
Kali ini putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep.
Mencoba peruntungan dalam startup yang dinamai Madang ID.
Aplikasi ini merupakan wadah bagi usaha ataupun pengusaha mikro kecil dan menengah.
Dalam menjajakan dagangannya. Kita lihat seperti apa.
Bisnis kuliner berbasis aplikasi menjadi tren di Indonesia, terutama di kota besar.
Kemacetan lalu lintas dan aktivitas yang padat menjadi faktor utama masyarakat.
Bergantung pada jasa antar makanan melalui aplikasi.
Putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep,
Melihat peluang bisnis ini dengan menelurkan aplikasi Madang ID.
Bisnis ini menyasar usaha mikro, kecil, dan menengah.
Yakni ibu rumah tangga yang berjualan tetapi tak memiliki modal besar ataupun kios.
Dari Madang ID ini sebenarnya target dari Madang ID itu seperti apa sih?
Sebenarnya apa untuk
Pesertanya maupun.
Mitranya, jadi mitra kami itu sebenarnya saya dari dulu tuh pengennya itu ibu-ibu rumah tangga.
Makanya saya tuh sering, saya dan tim Madang itu sering sosialisasi dengan ibu-ibu PKK.
Mereka sebenarnya antusias, mereka tuh antusias sekali.
Kenapa? Karena mereka tuh sebenarnya punya makanan yang enak-enak.
Cuma kadang-kadang mereka tidak tahu cara apa, gimana caranya jualan itu.
Nah, di sini kita cuma memberikan wadah buat mereka yang pengen jualan gitu aja sih sebenarnya.
Nilai investasi di aplikasi ini di bawah 100 juta rupiah.
Dengan modal awal patungan di bawah naungan PT Madang Sak Indonesia.
Dalam menggarap aplikasi ini, Kaesang menggandeng mahasiswa Universitas Dian Nuswantoro, Semarang.
Maulana Bayu Samudro adalah sang pembuat aplikasi sekaligus CEO Madang ID.
Peraih gelar juara ketiga Creative Preneur Festival 2016 itu mengakui.
Aplikasinya tersebut masih dalam tahap penyempurnaan. Profesional juga sih, kan kita juga beda tuh, maksudnya beda tuh ya, mungkin ada beberapa bug kecil-kecil lah yang kayak semuanya force close gitu lah. Tapi kita udah kayak perbaikin, harus perbaikin secepatnya juga kalau ada yang salah-salah gitu. Setelah ini kita juga
Sejak sosialisasi pada Desember 2017 hingga pada akhir Januari 2018.
Lebih dari 1.000 mitra bergabung dari seluruh Indonesia, terutama Jawa dan Bali.
Kaesang menyebut hal ini terjadi karena kerjasama yang ditawarkan tak memberatkan mitra.
Madang mengambil keuntungan Rp500 per menu.
Untuk harga jual di bawah Rp5.000.
Rp1.000 untuk harga jual di bawah Rp20.000.
Dan Rp2.000 untuk harga jual di atas Rp20.000.
Jadi di Madang itu nyaman aja sih, nyaman.
Nyamannya itu mungkin karena di satu sisi itu kan kita kan bisnis rumahan ya mbak ya.
Jadi kita kan bisa buka ya di rumah kayak gini, jadi nggak usah harus nyewa tempat apa segala macam.
Jadi selain kita juga jualin, tapi kita sewaktu-waktu pengen.
Bosen makanan sendiri, ya udah beli ke ibu-ibu yang lain kan juga bisa.
Jadi selain bisa jadi penjual, kita juga bisa jadi pembeli gitu loh.
Jadi unik ya.
Terus saya jualan gado-gado ya karena saya tidak punya kios.
Sehingga saya pakai di rumah, pakai ya apa teman-teman dari cucu saya.
Yang terus apa pakai WA ya dari mulut ke mulut.
Sehingga saya terus tambah apa ya, tambah.
Kepingin mengembangkan lagi ya.
Terus kemarin kok anak saya ditawari sama temennya, gimana kalau bergabung dengan Madang.
Madang pun berkolaborasi dengan Grab Indonesia dan Paytren.
Madang dilirik oleh Grab karena menyasar sektor informal yang tak terjangkau Grab.
Nah, kita lihat ada potensi di sini yaitu Madang.
Apa namanya, sejalan dengan strategi ini.
Yang mana adalah kita lihat Madang bisa masuk ke area-area yang Grab tidak bisa masuk.
Jadi ini sektor yang lebih informal lagi.
Di mana ini adalah penyedia makanan-makanan rumah, itu nomor satu ya.
Madang ID yang resmi diluncurkan 28 Januari lalu.
Berfokus memperbanyak sekaligus mengedukasi mitra melalui pelatihan.
Nesya Megawati, Semarang.